Kamu teh bukan nyelesain masalah, Kum. Malah nambah masalah saya.
Yang paling berharga buat saya ya Debbie atuh.
Makanya saya suruh Iko kerja di luar.
Cari harta yang banyak yang nanti saya wariskan kepada si Debbie.
Harta yang kamu wariskan, Dang.
Pasti akan menyusut.
Dia akan berkembang.
Cara berpikir Claudia itu sangat logis.
Dia kembali ke dasar.
Makanya Febri itu bisa terpengaruh.
Cara berpikir yang gimana maksudnya, Bu Yola?
Claudia itu melihatnya dari perspektif anak-anak, Bu.
Anak yang baik itu harus berbakti pada orang tua.
Anak semestinya membantu meringankan beban orang tua.
Dengan bekerja menjadi TKW sedini mungkin.
Secara otomatis mereka membantu meringankan beban orang tua mereka.
Kalau mereka sekolah.
mereka bisa bekerja di rumah mereka
Justru mereka akan membebani orang tua mereka.
Menyuruh orang tua mereka untuk terus bekerja membanting tulang.
Anak yang baik harus membantu meringankan tugas orang tua.
Kadang males, Nek.
Sama Claudia. Omongannya kayak orang dewasa.
Edward gak suka.
Oh, kalau begitu bilang aja sama Ibu Yola.
Biar Bu Yola yang negor Claudia.
Sana belajar lagi.
Ya. Mau Edward bantu cuci piringnya?
Gak usah, cuma dikit.
Oh, yaudah ya, Nek.
Kum, kan Ikoh itu kerja di luar negeri.
Supaya punya uang yang banyak.
Supaya punya perhiasan yang banyak, emas yang banyak, harta yang banyak.
Nah, ketika semua itu sudah terkumpul, saya teh mau buka usaha.
Seperti usaha toko, supaya saya lebih kaya lagi.
Tapi permasalahannya, Kum.
Saya maunya sekolah sampai perguruan tinggi, Kum.
Nah, berarti kan otomatis semua harta saya akan tersedot habis.
Untuk biaya pendidikan itu.
Jadinya saya tidak bisa beli toko atuh.
Begitu Debbie selesai kuliah, Debbie tidak punya apa-apa.
Ikoh tidak punya apa-apa.
Saya juga begitu.
Nah, sekarang teh saya mau minta tolong kamu.
Untuk kamu ngomong sama Debbie.
Aduh, saya teh sudah kewalahan.
Saya sudah tidak sanggup ngomong lagi sama dia.
Kita semua tahu, Kum.
Kamu tuh yang paling sabar.
Makanya mungkin Debbie akan lebih nurut sama kamu dibanding saya.
Harta kamu yang paling berharga di dunia ini itu apa?
Perhiasan, uang, atau Debbie?
Kum, jangan kasih saya pertanyaan yang sulit atuh.
Kalau memang menurut kamu yang paling berharga itu adalah harta kamu.
Tapi kalau menurut kamu yang paling berharga itu adalah Debbie, anak kamu.
Maka korbankanlah harta kamu.
Kamu teh bukan nyelesain masalah, Kum.
Malah nambah masalah saya.
Yang paling berharga buat saya ya Debbie atuh.
Makanya saya suruh Iko kerja di luar.
Cari harta yang banyak yang nanti saya wariskan kepada si Debbie.
Harta yang kamu wariskan, Dang, pasti akan menyusut.

Dia akan berkembang.
Akan menjadi banyak.
Kamu tuh lebih gacor ya daripada Debbie.
Saya pulang aja lah.
Mereka itu menganggap kalau kita itu melarang.
Mereka untuk menjadi TKI, Bu.
Bisa jadi, Bu.
Mungkin kita harus menjelaskan pada mereka sejelas-jelasnya, Bu.
Apa sebenarnya keinginan kita?
Kalau misalnya mereka nantinya akan menjadi TKI di luar negeri.
Mereka itu akan menjadi TKI yang formal.
TKI yang punya skill bagus.
Bukan TKI yang non formal seperti sekarang.
Mereka itu akan menjadi TKI sebagai tenaga ahli.
Para bapak melihat kehadiran kita di sini.
Sebagai orang yang anti terhadap profesi.
TKW.
Bos, Bagja ketemuan lagi sama si Cucu.
Kamu dengar apa yang mereka bicarakan?
Nggak dengar, Bos.
Ngobrolnya di dalam.
Kalau saya masuk, nanti bisa ketahuan.
Jangan-jangan si Bagja beneran pacaran sama si Cucu.
Nanti teh kalau dia bisa gimana?
Ya bagus atuh kalau Denny bisa.
Itu artinya Denny teh belajarnya bener jadi bisa.
Nanti kalau disuruh beli komputer gimana?
Ya nggak mungkin atuh Neng, kita teh diharuskan membeli komputer.
Kan harganya nggak murah.
Itu dia, Akang.
Si Tuti aja kemarin beli harganya hampir 5 juta.
Ya nggak mungkin atuh Neng, kita teh diharuskan membeli barang semahal itu.
Nanti teh disuruh patungan belinya.
Nanti teh bakalan keluar surat edaran.
Siswa diwajibkan membeli komputer.
Si Debbie mah enak.
Mamahnya banyak uang.
Neng mah pengennya beli motor dulu, Kang.
Mesin cuci juga belum kebeli kita.
Bentar lagi teh bulan puasa.
Orang-orang pada pulang dari luar negeri, pada beli barang-barang baru.
Malu nanti kalau Lebaran main ke sini kita teh gak punya apa-apa.
Masa Lebaran kita nginepnya di rumah ibu?
Kita akan beda sama mereka.